Kita beralih ke Yogyakarta, aktivitas Gunung Merapi yang terletak di Sleman Minggu siang mengalami peningkatan dengan adanya semburan awan panas dengan kolom setinggi 800 meter dari puncak gunung.
Berdasarkan rilis yang disampaikan melalui Twitter Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Kementerian ESDM, terjadi letusan awan panas yang terekam dalam seismograf dengan amplitudo 70 mm dengan durasi 125 detik.
Sementara itu, jarak awan panas diperkirakan sejauh 1.200 meter.
Hujan abu tipis dilaporkan terjadi di sekitar Gunung Merapi dengan radius 15 km.
Peningkatan status pun masih pada level 2 atau waspada sejak 21 Mei hingga hari ini.
Walaupun demikian, BPPTKG Kementerian ESDM meminta masyarakat untuk tetap tenang dan melakukan aktivitas seperti biasa.